Akibat tidak mampu membayar biaya persalinan, seorang bayi di Malang ditahan pihak rumah sakit.
Bayi tersebut baru diizinkan pulang setelah sebuah yayasan membayar sebagian biaya persalinan.
Wahyu Sutrisno tidak kuasa menahan haru setelah bertemu buah hatinya, Mutmainah, yang sempat ditahan di rumah sakit selama 1,5 bulan.
Mutmainah lahir secara prematur 27 Maret yang lalu di Rumah Sakit Saiful Anwar Malang dengan operasi sesar.
Dia sebenarnya lahir kembar, tetapi kembarannya meninggal karena penyakit komplikasi.
Setelah menjalani perawatan, 2 minggu lalu Mutmainah sebenarnya sudah diperbolehkan pulang.
Tetapi karena tidak mampu melunasi biaya persalinan sebesar 40 juta, Mutmainah harus tetap berada di rumah sakit sampai orang tuanya mampu membayar.
Kemarin Mutmainah akhirnya bisa keluar dari rumah sakit karena sebuah yayasan menanggung biaya sebesar 10 juta rupiah.
Tetapi sisanya 30 juta masih harus ditanggung oleh orang tua bayi.
Hari Sabtu itu ada yang laporan ke kita tentang kondisi Bapak Wahyu dengan istri yang mengalami kesulitan biaya di rumah sakit.
Terus kok biaya apa? Bayinya nggak boleh keluar karena tunggakan yang begitu besarnya, sedangkan Pak Wahyu tidak kuat membayar.
Sehari-hari, Wahyu Sutrisno, ayah Mutmainah bekerja serabutan untuk memenuhi kebutuhan.
Wahyu pun belum memiliki rumah sendiri dan masih menumpang di kediaman mertua.
Dia mengaku sulit, masih harus menanggung biaya sebesar
Juta rupiah untuk sisa biaya persalinan.
Dua Kamis kemarin, bayinya boleh bawa pulang.
Terus saya ke kantor BPJS lantai 2, nggak bisa dipakai.
Terus ke Pak Manan minta keringanan, terus juga nggak bisa.
Sementara itu, pihak Rumah Sakit Saiful Anwar Kota.
Malang membantah menahan bayi itu.
Rumah sakit beralasan bayi masih perlu mendapatkan perawatan karena lahir prematur.
Sehingga yang terjadi hanyalah kesalahpahaman saja.

Tadi kan nggak bener ya, karena kita merawat, karena bayi itu kan butuh ventilator. Sam, Sam.
Saat ini, bayi Mutmainah dirawat di rumah singgah Yayasan Peduli Kasih.
Hingga kondisinya stabil dan dinyatakan sehat untuk dibawa pulang ke rumah.